Harti, seorang dengan HIV AIDS di Surabaya mengaku sedikit lega.
Karena baru beberapa hari lalu masih mendapatkan ARV sesuai jenis yang dibutuhkan.
Ia harus rutin meminum ARV untuk menekan virus yang ada dalam tubuhnya.
Namun Harti ikutan resah lantaran stok jenis ARV untuk suaminya menipis.
Jenis efavirenz yang selama ini dikonsumsi suaminya dikabarkan.
Hanya cukup untuk 2 sampai 3 bulan ke depan.
Kabar ancaman kelangkaan ini sangat mengganggu psikologis Oda, tak terkecuali suaminya.
Ia berharap pemerintah bisa menjamin keberlangsungan hidupnya dengan menyediakan ARV.
Kalau saya sendiri mungkin masih Neviral Duviral mungkin masih aman ya selama ini.
Tapi untuk suami mungkin efavirenz sih menurut berita-berita.
Memang stoknya menipis.
Itu yang saya bingungkan karena suami sempat, apa ya, suami saya sendiri sih.
Dan teman-teman sempat, gimana ini kalau stoknya habis gitu.
Akhirnya kan malah apa ya, kepikiran gitu loh.
Jenis fixed dose combination atau
BS, salah satu oda yang mengkonsumsi jenis ini juga was-was.
2 bulan lalu, ketika FDC habis stok.
Ia diberi tiga jenis ARV sesuai kandungan FDC.
Ia khawatir karena jenis terakhir ini kini stoknya menipis.
Apalagi ada efek samping bagi sebagian oda yang mengkonsumsinya.
Kalau untuk efek sampingnya, Mas?
Buat saya pribadi, saya tidak ada sama sekali efek samping gitu.
Tapi ada sih beberapa dari teman-teman yang memang mereka mengeluhkan.
Adanya efek samping yang dikeluarkan dari yang diminum dari FDC, sorry, dari ARV yang jenisnya protolan seperti itu.
Efek sampingnya biasanya muntah gitu kan.
Kalau udah yang melewati itu pasti paling muntah gitu aja. Susah.
Biasanya ada juga sedikit keluar ruam-ruam ya seperti.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur mengakui stok dua jenis ARV tersebut menipis.
Menurut Herlina Ferliana, Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur,
Ia sudah berkirim surat ke Kementerian Kesehatan pada awal Februari lalu terkait kondisi ini.
Namun, belum ada jawaban.
Pada awal Maret ini, ia kembali menagih stok ARV ke kementerian.
Obat ARV ini kan merupakan salah satu obat program.
Di mana kewenangan pengadaannya ada di Kementerian Kesehatan.
Sehingga dalam hari-hari ini gitu saya sudah menyampaikan kembali surat yang sudah pernah saya ajukan bulan Februari.
Bahwa kami harus segera mendapatkan jenis-jenis obat yang sekarang dalam kondisi menipis ini.
Jumlah ODHA di Jawa Timur nyaris menyentuh angka 10.000 jiwa di 2019.
Naik 1.000 orang dibandingkan 2018.
Setiap bulan, setidaknya dibutuhkan lebih dari 18.000 ARV dengan nilai 9 miliar.
Pemerintah Jawa Timur mengusulkan agar pengadaan ARV tidak lagi disentralkan di kementerian.
Melainkan diserahkan ke masing-masing provinsi.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.